Aku tahu Mas pasti sibuk banget terus nggak sempat makan. Nah, sekarang aku buatin.
Mas harus makan.
So sweet, terima kasih cantik.
Kantornya enak juga ya, Mas.
Nih, Mas, ada stroberi.
Kantornya enak, Mas seneng.
Cuman ya jujur kadang-kadang Mas juga agak bosen lah.
Oh gitu, Mas.
Sebenarnya aku juga udah mulai.
Bosen banget jadi model gitu, Mas.
Kadang-kadang kan aku harus nunggu lama.
Terus kerjanya nggak setiap hari juga, on off juga, Mas.
Terus kalinya ada syuting di outdoor kadang panas.
Terus nunggunya itu lama banget, Mas.
Ya udah, kamu nggak perlu syuting lagi.
Iya sih, Mas.
Terus aku lihat situasi di kantor Mas tuh.
Tadi di depan kayaknya enak juga ya kerja di kantoran.
Aku pengen nyobain deh, Mas.
Ketawa sih?
Mau kerja kantoran?
Pengen nyobain, Mas.
Kan nambah ilmu juga nambah wawasan, Mas.
Pengen banget sih.
Tadinya sih aku udah coba berpikir.
Aku pengen ngelamar kerjaan gitu di perusahaan perusahaan lain gitu kan, Mas.
Tapi setelah aku pikir-pikir.
Zaman sekarang kan bosnya genit-genit gitu kan.
Mas. Aku takut kalau misalkan aku kerja di kantor gitu.
Nanti aku digoda godain kan aku juga.
Kamu di sini aja.
Kamu bisa kerja di kantor sini.
Minimal ya kamu bisa bantu-bantu Mas lah gitu ya.
Kerja di sini, Mas, yakin, Mas?
Mas gak keganggu?
Maksud aku nanti Mas gak bisa goda-godain cewek-cewek di sini.
Sekretaris atau pegawai-pegawai di sini.
Gak, aku kan takut, Mas.
Jadi aku lebih baik di perusahaan lain.
Enggak, kamu di sini.
Justru Mas senang kalau kamu kerja di sini.
Setiap hari Mas bisa lihat kamu.
Dan itu menjadi semangat buat Mas ya.
Cuma Mas lagi pikirin kira-kira posisi apa yang cocok buat kamu.
Ya, aku siapa aja, Mas.
Gak usah yang oke-oke banget.
Yang penting bisa kerja.
Bu Mila, saya tunggu di ruangan saya ya.
Mila bagian apa human resources development di sini.
Maaf Pak, ada yang bisa saya bantu?
Saya mau istri saya kerja di perusahaan ini.
Jadi kamu tolong carikan posisi yang paling pas untuk istri saya.
Nanti saya pikirkan dulu ya, Pak.
Kamu tolong pikirin secepatnya ya.
Makasih ya, Mas.
Akhirnya aku punya kesempatan buat ngusain perusahaan Mas B.
Begitu aku kuasai, aku akan tinggalin Mas B dan kembali lagi sama boy kesayanganku.
Gak enak ganggu Mas.
Di sini kan Mas lagi kerja.
Aku kayaknya langsung cabut aja ya, Mas.
Enggak. Kamu mau
Ke mana kamu? Hah?
Dan Mas nggak merasa terganggu.
Aku udah lama gak shopping.
Kalau gitu aku shopping ya, Mas.
oh ini gak apa apa kan
karena kamu lihat sendiri
Kerjaan masih banyak.
Aku juga gak lama kok.
Kasian juga nanti kalau Reva di rumah sendirian.
Lebih kasihan lagi kalau kamu nggak pakai credit card kamu.
Pasti aku pakai. Oke.
Ya udah kalau gitu.
Ini kok jawabannya nomor 3 nggak ada isinya?
Kalian gimana sih?
Kalian itu kan sedang saya bina untuk ikut.
Lomba Olimpiade Matematika.
Ini kenapa nomor 3 nggak ada isinya?
Seharusnya kan ada isinya.
Tapi Pak, ini tuh susah banget.
Nggak ada rumusnya.
Rumusnya itu harus kalian cari sendiri.
Boy aja waktu itu nyari sendiri rumusnya.
Kalian ini gimana sih?
Apa saya aja yang pura-pura jadi siswa di sini ya?
Emang Bapak pikir Bapak imut?
Permisi, Pak Amir.
Bapak ditunggu kepala sekolah di ruangannya.
Nanti saya segera ke sana.
Tapi ruang kepala sekolah belum pindah ke lapangan kan?
Saya segera ke sana.
Kalau begitu saya permisi ya, Pak.
nanti kita lanjutin lagi
Teman kalian yang jenguk.
Salah satu di antara kalian siapa yang bisa?
Ya udah saya aja, Pak.
gue baik baik aja mon
Sama Boy dan semua anak warrior.
Yang udah masukin gua dan yang lain ke dalam penjara.

Terutama si Alex yang licik itu.
Udah lo tenang aja.
Ya.
minimal kalo gak masuk penjara mereka harus masuk rumah sakit

Lega aku mendengar itu, Mon.
Salam buat yang lainnya.
Gimana perkembangan persiapan Olimpiade Matematikanya?
Saya rasa anak-anak.

Ya Pak Amir dong yang harus bikin siap.

hah saya gak mau tau

Berat atau tidak itu sudah tugas Bapak.
Tanggung jawab Pak Amir kan?
Ya, dan.
Kalau yang mau diajar atau mau dicetak jadi juara cuma yang anak pinter aja.
Mendingan gak usah pakai guru sekalian.

Ya, jelaskan dong Pak Amir, kenapa berat?

Untuk ikut bahkan untuk menang di Olimpiade Matematika itu cukup berat, Pak.
Apalagi Boy udah keluar dari sekolah ini.
apalagi boy udah keluar dari sekolah ini
Itu salah dia.
Saya juga nggak keluarkan dia kok.
Dan dia sendiri yang mau keluar.
Ya, tapi kan nggak salah, Pak.
Kalau Bapak ikuti dulu keinginan si Boy.
Supaya Haikal jangan dikeluarin dari sekolah ini.
Kita itu jangan didikte atau diatur-atur anak didik kita.

Kalau gitu Bapak jangan neken saya, keles.

Pak Amir, keluar dari ruangan saya.
Tapi kalau saya boleh kasih saran.
bapak sebaiknya ikut kelas yoga

Supaya Bapak bisa lebih rileks, smart thinking, dan positif.
So, begitu ada masalah,
Tidak ambil keputusan tegas.
Tapi melalui penyelidikan yang cermat dan tepat.
Sehingga tidak merugikan satu pihak.
Hanya masukan aja.
Saya nggak perlu itu.
Saya cuma butuh guru yang mau bekerja keras.
Walaupun itu berat.
Kalau merasa pekerjaan ini berat,
Saya bisa keluarkan Pak Amir juga.
Tapi tolong Bapak pikirin lagi baik-baik keputusan Bapak.
Saya hanya berusaha bersikap.
Selamat siang, terima kasih.